Jumat siang jajaran Polda NTB mengamankan ibu rumah tangga berinisial NHJ asal Desa Tembe, Nusa Tenggara Barat.
Ibu berusia 43 tahun tersebut melakukan aksi cabul terhadap anak kandungnya sendiri berjenis kelamin laki-laki yang masih berusia 3 tahun.
Aksi tersebut dilakukan karena pelaku yang merupakan istri kedua ingin mendapatkan perhatian suaminya yang tinggal di Lombok dan belum kembali lantaran COVID-19.
Polisi menangkap pelaku setelah mendapatkan laporan dari bapak korban yang prihatin atas kejadian tersebut.
Kasus pencabulan tersebut sering dilakukan oleh NHJ terhadap anak kandungnya selama tahun 2020.
Atas perbuatannya, pelaku terancam tindak pidana persetubuhan atau pencabulan dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara dan denda 5 miliar rupiah.
Beginilah detik-detik proses penangkapan pelaku kasus pencabulan dan
Pemerasan oleh tim Resmob Polres Wajo, Sulawesi Selatan, Rabu lalu.
Pelaku berinisial AG 18 tahun sempat berusaha kabur dari kejaran petugas saat hendak ditangkap di Terumpakae, Desa Liu, Wajo.
Petugas pun sempat mengeluarkan tembakan peringatan sebanyak dua kali ke udara.
Meski sempat melawan, pelaku akhirnya tertangkap dengan sebilah pisau dapur yang berhasil diamankan petugas.
Bermodalkan video saat berbuat cabul, pelaku meminta uang dan mengancam akan menyebarkan video mesum pada orang tua korban.
Di hadapan petugas, pelaku mengakui aksinya itu juga nekat dilakukan lantaran korban sudah tidak mau lagi berhubungan dengan pelaku.
Pemerasan permintaan sejumlah uang kurang lebih 3 juta rupiah oleh pelaku.
Apabila tidak diberikan, maka video hubungan suami istri antara pelaku dengan korban yang merupakan anak dari keluarga tersebut akan disebarkan.
Pelaku dijerat pasal berlapis.
Yakni pasal 82 tentang pencabulan.
Pasal 369 tentang pemerasan dan Undang-Undang Darurat karena membawa senjata tajam.
Tim Liputan CNN Indonesia.